Pemerintah menargetkan terciptanya 9 juta talenta digital tahun 2030 mendatang.
Guna mendorong transformasi digital di Indonesia.
Kehadiran talenta digital sekitar 600 ribu orang setiap tahun tersebut.
Menurut hasil penelitian Bank Dunia dan McKinsey,
Adalah guna memenuhi kebutuhan pengembangan perekonomian digital Indonesia.
Yang diprediksi bisa menghasilkan 4.434 triliun rupiah dalam waktu 10 tahun mendatang.
Guna mengejar target tersebut,
Pemerintah melalui Kementerian Pendidikan, Kebudayaan, Riset, dan Teknologi, Kemendikbudristek.
Turut mendukung pelaksanaan program Bangkit.
Program yang merupakan hasil kolaborasi sejumlah perusahaan di bidang teknologi ini dipilih.
Sebagai salah satu model pembelajaran Kampus Merdeka.
Yang dirancang untuk memberikan anak muda Indonesia.
Keterampilan yang berguna untuk pengembangan kompetensi.
Agar mereka siap berkarir di bidang teknologi.
Saya melihat desain.
Program ini sangat bagus karena filosofi dasarnya itu industrial led.
Jadi yang memimpin itu industri.
Kan selama ini perguruan tinggi atau lulusan perguruan tinggi itu banyak dikomplain dari industri.
Dikatakan belum siap, tidak cocok kompetensinya, dan seterusnya dan seterusnya. Nah.
Kehadiran anak muda dengan kompetensi di bidang teknologi sangat diperlukan oleh industri.
Yang saat ini tengah bertransformasi ke industri teknologi digital.
Pendekatan mikro kredensial program Bangkit.
Kampus Merdeka dinilai efektif untuk mengejar kebutuhan talenta digital.
Yang sesuai dengan kebutuhan industri.
Serta mendukung agenda transformasi digital Indonesia.
Yang terus digaungkan selama presidensi G20 Indonesia di tahun 2019.
Pastinya kita mendukung fokus dari G20.
Kenapa? Karena memang melalui program-program seperti Bangkit ini.
Kita mau membantu pemerintah dalam meningkatkan kuantitas dan kualitas talenta digital di Indonesia.
Dan melalui program seperti
Juga kita maunya pengen banget bahwa digital transformasi di Indonesia itu bisa berjalan secara cepat.
Program Bangkit memiliki 3 jalur pembelajaran.
Mulai dari kurikulum machine learning,
Pemrograman Android, dan dasar-dasar cloud.
Peserta terpilih yang merupakan mahasiswa perguruan tinggi di Indonesia tersebut.
Akan mengikuti pembelajaran selama 900 jam.
Kemudian dilanjutkan dengan pengerjaan capstone project.
Di mana peserta akan ditantang untuk membuat sebuah aplikasi.
atau menyelesaikan problem dari sebuah industri. Dan
Peserta juga akan mendapatkan kesempatan untuk bertemu mitra perusahaan yang akan mempekerjakan peserta.
Benefitnya lumayan banyak sih, Kak, ya.
Termasuk teman baru sama ilmu-ilmu yang jarang banget ada di kampus.
Atau enggak aku susah dapetin mungkin ya.
Dari pembelajarannya nggak apa namanya yang udah standarisasi industri itu ya.
Ilmu-ilmunya juga bukan cuma teknikal aja, Kak.
Banyak ada technical, soft skill, dan bahasa Inggris juga kebetulan.
Ada juga soft skill yang bisa mempersiapkan kami untuk menjadi karyawan perusahaan nanti.
Ataupun kalau misalnya mau jadi startup gitu.
Jadi pertama end to end learning.
Kedua, kita dapat global certification.
Nah, di situ kan tentu certification point plus banget buat kita di industri.
Buat tangga karir, suatu kickstart lah gitu kan.
Dan kita dapat secara cuma-cuma.
Program Bangkit Kampus Merdeka telah dimulai sejak tahun 2010.
Dengan jumlah peserta yang meningkat setiap tahunnya.
Peserta program ini merupakan mahasiswa semester 5 sampai
Semua jurusan di seluruh perguruan tinggi di Indonesia yang telah lulus seleksi.
Peserta akan menjalani kegiatan di bawah naungan Kampus Merdeka dan mendapatkan kredit 20 SKS.
Di tahun 2022 terdapat 63.000 pendaftar.
Di mana hanya 3.000 mahasiswa saja yang berhasil menjadi peserta program Bangkit.